Tragedi kecelakaan pesawat mengubah nasib tim sepak bola wanita sebuah sekolah menengah di Amerika Serikat.
Pesawat yang mereka tumpangi jatuh di hutan belantara.
Mereka yang selamat dari kecelakaan harus berjuang untuk bertahan hidup di tengah hutan dengan segala cara. Anggota tim sepak bola wanita New Jersey High School yang berjuluk The Yellow Jackets diramalkan bakal memiliki masa depan yang cemerlang.
pesawat yang mereka tumpangi jatuh di hutan belantara
pesawat yang mereka tumpangi jatuh di hutan belantara
Sekumpulan remaja wanita itu mulai muncul.
Mereka saling bersaing dan mengkhianati satu sama lain demi bisa selamat keluar dari hutan.
Bantuan yang tak kunjung datang membuat mereka harus menjalani hidup jauh dari peradaban selama berbulan-bulan.
Serial Yellowjackets bukan hanya soal drama remaja.
I think the morphine might be upsetting your tummy.
25 tahun berselang, pengalaman mengerikan di hutan
Sementara itu kembali menghantui mereka yang berhasil selamat.
Trauma itu kembali muncul setelah seorang reporter berusaha mengungkap fakta di balik tragedi yang sebenarnya terjadi.
All I know is that what happened was a tragedy.
Padahal keempat penyintas yang kini telah dewasa sudah berhasil melupakan dan melanjutkan hidupnya masing-masing.
Mereka pun khawatir.
Rahasia yang selama ini tertutup rapat segera terbongkar.
Apalagi mereka mulai mendapat beragam ancaman.
Terkait rahasia yang mereka sembunyikan.
Pada akhirnya, para penyintas kecelakaan pesawat itu kembali berkumpul sebagai sebuah tim.
Untuk bersama-sama memecahkan persoalan demi persoalan.
Apakah misteri yang terjadi di hutan belantara itu pada akhirnya bisa terungkap?
Serial drama survival Yellowjackets yang penuh misteri ini dapat Anda saksikan dengan berlangganan Mola.